Di Bogor, Jawa Barat, kericuhan antrian ratusan pengemudi ojek online dengan pengelola.
Restoran cepat saji terjadi di Jalan Raya Pajajaran, Kota Bogor, Jawa Barat pada Rabu.
Siang. Kericuan terjadi usai akun online-nya dikenakan sanksi mendadak.
Keributan mereda setelah Satgas Covid gabungan datang ke lokasi dan membubarkan kerumunan.
Sebelumnya, emosi masa ojek online meluap setelah pengelola resto membatalkan pesanan secara massal.
Selain rugi ongkos talangan, mereka juga harus mendapat sanksi akun usai antri selama berjam-jam.
Peringatan. Dirugikannya seperti apa, Pak? Dari itu?
Kalau akun saya kena suspend.
Hingga Rabu sore, masa ojek online masih menunggu solusi ganti rugi akibat pembatalan pesanan oleh.